Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memberi penjelasan terkait tong sampah buatan Jerman.
Anies menyebut pengadaan tong sampah ini telah dianggarkan pada tahun 2016.
Setelah Pemprov DKI menganggarkan pembelian untuk truk sampah pada 2015 lalu.
Adalah karena Pemprov DKI menganggarkan pada tahun 2015 untuk 2000.
Pembelian truk sampah, istilahnya truk kompakter.
Kemudian di tahun 2016 dianggarkan untuk pembelian tempat sampahnya yang kompatibel dengan truk kompaktor itu.
Jadi awalnya adalah truknya dulu, sesudah truknya kemudian tempat sampahnya, dan tempat sampahnya diadakan tahun 2000.
Kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Isnawa Aji.
Selamat sore Pak Aji.
Selamat sore, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Pak Haji.
Pak Haji, ini bisa dijelaskan Pak terkait pemberitaan tentang tong sampah buatan Jerman ini Pak?
Jadi begini, memang ini 3 hari ini viral nih, luar biasa.
Jadi begini, kami Pemprov DKI Jakarta.
Tentunya kami kan punya komitmen untuk terus melakukan modernisasi terhadap sarana prasarana kebersihan kita.
Kita sebelumnya punya truk yang memang terlalu.
Dan memang ini satu sisi juga suka sampahnya mungkin jatuh dari truk ya.
Kemudian masih ada tetesan air lindi, air licin, dan lain-lain.
Nah, kita sudah mulai modernisasi dengan di 2016 membeli 91 truk sampah kompakter.
Kemudian di tahun 2017 kita beli lagi sebanyak 75.
Dan rencananya di tahun ini kita beli 38 unit truk kompakter.
Jadi truk compactor ini kan yang bodinya mungkin tertutup ya.
Mungkin pendengar suka pernah lihat di jalan-jalan di Jakarta.
Ya, mereka tertutup, kemudian bisa mengkompek, bisa mengepres sampah yang ada di dalam bodi truk sampahnya.
Nah, truk kompakter ini punya pasangan yang namanya garbage bin atau tong sampah beroda.
Yang kemarin viral buatan Jerman itu.
Nah, kita tentunya kalau beli truknya tapi nggak membeli kompakter, oh, sorry, tong berodanya itu kan harus ada pasangannya.
Jadi seperti tadi Pak Gubernur juga sampaikan, kita beli truknya.
Tahun berikutnya kita beli.
Tong sampah berodanya, kira-kira begitu.
Istimewanya apa Pak Haji kalau memang ini adalah kompatibel dengan truk yang sudah dibeli?
Apakah ini tidak dalam satu paket pembelian saja?
Karena harganya sampai 3,6 juta untuk satu unit, Pak.
Betul. Jadi ini tidak satu paket, ini paket yang berbeda.
Jadi begini, keunggulannya gini, kita beli harus melalui e-katalog LKPP.
Jadi kalau banyak yang bilang ke saya kenapa nggak beli produk dalam negeri, kenapa.
Dan lain-lain dan lain-lain. Saya bilang saya akan beli kalau ada produk dalam negeri yang sudah masuk dalam e-katalog.
Jadi LKPP itu melakukan evaluasi, ya, melakukan seleksi terhadap usulan-usulan pengadaan barang jasa.
Yang akan dipasarkan, akan dicek spesifikasinya, kualitasnya, harganya, dan lain-lain.
Baru nanti mereka bisa ditayangkan di e-katalog.
Nah, kita membeli di e-katalog.
Sayangnya untuk compactor ini, sorry, untuk tong sampah beroda garbage bin ini hanya ada dua vendor.
Yaitu dari Jerman dan dari.
China.
Nah, kita milih Jerman karena Jerman ini punya sertifikasi standar internasional.
Yang kedua dia full HDPE, high density polyethylene.
Artinya tingkat kerapatan bahannya itu luar biasa, tahan panas dan lain-lain.
Sehingga ya kita membeli itu.
Berarti ini hanya ada dua opsi pembelian ini saja yang ada di e-katalog ya Pak ya?
Ya, artinya dengan spesifikasi itu.
Hanya ada yang buatan Jerman dan buatan Cina gitu loh.
Nah kalau mohon maaf yang Cina ini kan belum ada sertifikasinya.
Ya, saya khawatir baru kita pakai nanti cepat pecah, cepat rusak.
Nah, untuk yang Jerman ini kira-kira sudah teruji lah desertifikasinya, kira-kira begitu.
Tapi ini kan beredar juga informasi Pak bahwa penganggarannya, pembeliannya ini sudah dianggarkan di zaman gubernur sebelumnya.
Ini tanggapan Pak Aji seperti apa?
Atau bagaimana? Apakah memang seperti itu atau?
Jadi begini, di 2016 memang kami pernah beli ya.
Tong sampah beroda ini buatan Cina, jumlahnya 200.
Di 2017 karena kita punya pengalaman pakai produk Cina ini kayaknya kurang bagus, ya.
Nah, kita beralih vendor yang lain.
Ternyata di luar Cina cuma ada Jerman.
Nah, kita mulai beli Jerman merek Weber ini.
Jadi sekarang berlanjut terus.
Kebutuhan kita masih untuk 3-4 tahun masih harus beli tong sampah beroda ini.
Saya nggak mau di Jakarta kita temukan gerobak-gerobak sampah itu berderet-deret ya.
Jorok, berantakan, bau.
Nah, saya ingin mengedukasi warga Jakarta.
Kami akan tempatkan banyak tong sampah beroda ini.
Ya, silakan buang di situ.
Jadi nanti itu tinggal kita kaitkan dengan truk kompakter kita bisa langsung dibuang secara otomatis ke dalam truk sampah kita.
Tanpa harus mempekerjakan ada shovel loader.
Tanpa harus ada petugas pasukan oranye yang harus pakai skop-skop gitu ya.
Pakai alat-alat naik-naikin lagi ke truk dengan cara-cara yang konvensional gitu.
Pak, terakhir Pak Haji.
Ini nanti disebar di titik mana di ibu kota, Pak, untuk truk dan tong sampah ini?
Yang pasti kan nih kami kan yang 1.000 itu sudah kami beli ya.
Yang 650 liter di tahun 2017.
Itu sudah kita sebar di pasar-pasar, di terminal, di pemukiman, di tempat-tempat wisata.
Ada 200 yang masih saya simpan untuk persiapan Asian Games Agustus 2018.
Akan kita tempatkan di venue-venue Asian Games.
Akan kita tempatkan di Wisma Atlet.
Akan kita tempatkan di GBK, di Velodrome, dan lain-lain.
Untuk yang 2018 masih baru kontrak.
Mungkin nanti sekitar Oktober datang dari Jerman, kita akan sebar semua di seluruh titik-titik di Jakarta.
Artinya nanti satu paket dengan truknya untuk penempatannya ini ya Pak ya?
Jadi gini, kalau udah penuh pasti akan kita ambil dengan truk kompakter kita.
Pagi penuh, pagi kita ambil.
Tiangnya penuh kita ambil.
Malam penuh kita ambil gitu.
Jadi kalau untuk yang tong sampah Cina yang waktu itu sudah dibeli nanti akan sama fungsinya?
Spesifikasinya sama dengan truk kompakter kita.
Jadi yang sudah kita beli di tahun 2016, 2017 tetap kita pakai juga.
Kan kita ini besar loh.
Surabaya sudah pakai ini sejak 2013.
Banyak kota-kota lain, bahkan di kota-kota di Eropa, di Amerika.
Sudah banyak yang menggunakan tong sampah beroda ini.
Bagi saya ini salah satu edukasi warga.
Tolong jangan lagi buang sampah di pinggir kali.
Jangan lagi buang sampah di atas trotoar.
Numpuk-numpuk sampah dari malam sampai pagi.
Udah buang aja di tong sampah berodanya.
Akan kita ambil, akan kita bersihkan.
Itu lebih tertutup.
Tidak kemungkinan ada lalat dan lain-lain.
Itu lebih baik lah, lebih ramah lingkungan gitu.
Baik, terima kasih Pak Isnawa Aji.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.